Rumah milik Kurdi sudah mulai dipenuhi material bangunan.
Puluhan batang besi cor, papan kayu dan lainnya sudah tertumpuk di sekitar rumah.
Sebagai warga miskin, tentu Kurdi tidak mungkin mampu membiayai renovasi rumah.
Material bangunan dan ongkos tukang ini merupakan bantuan dari berbagai pihak.
Pembangunan rumah keluarga miskin ini direncanakan memakan biaya 30 juta rupiah.
Dana itu bersumber dari pemerintah Kabupaten Brebes melalui Dinperwaskim 5 juta rupiah yang diberikan dalam bentuk material.
Aspirasi DPRD Brebes 10 juta rupiah dan sumbangan dari beberapa pengusaha Brebes 15 juta rupiah.
Rehab ini dilakukan setelah verifikasi lapangan oleh Dinperwaskim dengan langsung mengunjungi rumah Kurdi.
Dari verifikasi ini, Dinperwaski membantu 5 juta rupiah dalam bentuk material.
Mulai kapan, Pak, akan di?
Kita nunggu sesuai konsep kemarin, itu jadi kalau swadaya sudah siap, kita siap gitu.
Kita kasih bantuan 30 juta berupa material ya. Dan insya Allah besok pagi akan segera dibongkar dan juga langsung dibangun.
Mudah-mudahan progresnya cepat dan juga bisa segera ditempati oleh keluarga Pak Kurdi.
Dua keluarga di Desa Ketanggungan, Kecamatan Ketanggungan, Kabupaten Brebes.
Hidup dengan menempati bangunan panggung dari bambu berukuran 5 x 6 meter.
Berada di pusat kota kecamatan, kondisi rumah sangat tidak layak dihuni karena lantai lembab.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.